Berbeda dengan yang ditetapkan pemerintah.
Jamaah Aboge di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur akan mengawali puasa 1 Ramadan 1442 Hijriah pada hari Rabu esok hari.
Mereka berkeyakinan pada kitab Mujarobat bila awal puasa Ramadan jatuh pada hari Rabu Kliwon.
Seperti yang terlihat di salah satunya di Kampung Aboge, Dusun Wuluhan, Desa Leces,
Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Mereka tetap beraktivitas seperti biasa, mulai dari makan, minum, dan mempersiapkan sholat tarawih pertama.
Jamaah Aboge baru akan melakukan puasa pertama atau satu Ramadan pada Rabu besok atau selisih satu hari yang ditetapkan pemerintah.
Jemaah berpedoman pada perhitungan kalender Islam Kitab Mujaroba yang disebut keyakinan Aboge, tahun Alif Rebo Wage.
Menurut Ustaz dari Buri Baria, tokoh jemaah Aboge.
Tahun ini puasa akan dimulai.
Rabu besok, berdasar hitungan Danamro, bulan Ramadan, hari ke-6 pasaran loro atau 2.
Meski berbeda, namun mereka tetap menghargai dan menghormati warga sekitar yang menjalankan puasa pertama.
Di wilayah Probolinggo ada kurang lebih 1.000 jemaah Aboge tersebar di 10 desa di 4 kecamatan.
di wilayah probolinggo ada kurang lebih seribu jamaah aboge tersebar di sepuluh desa di empat kecamatan